Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Jungiastedi menegaskan pemerintah tidak membedakan proses pemeriksaan pajak perusahaan teknologi Google dengan wajib pajak lainnya.
Bahkan jika Google terus saja mengelak membayar pajak, manajemen Google terancam hukuman penjara karena melakukan tindak pidana perpajakan.
Dilansir cnnindonesia.com, Ken mengungkapkan hingga kini proses penagihan pajak ke Google masih terus dilakukan.
Setelah proses negosiasi menemui jalan buntu, status Google kembali ditetapkan dalam pemeriksaan bukti permulaan.
Karena data yang diserahkan Google berbeda dengan data yang dimiliki Ditjen Pajak sebelumnya.
Ditjen Pajak sebelumnya telah memberikan ultimatum hingga Januari 2017 kepada Google untuk segera menyerahkan pembukuannya.
Perlakuan terhadap Google tidak dibedakan dengan wajib pajak lain karena dianggap sama dengan subjek pajak dalam negeri.
Jika nanti terbukti mempunyai tunggakan dan tidak mampu membayar, Dirjen Pajak mengatakan manajemen Google bisa dimasukkan ke dalam penjara.